Mekah Route Initiative atau Mubadoroh Torik Mekah adalah akses cepat yang disediakan Kementerian Arab Saudi untuk jemaah haji.
Mekah Route Initiative setara dengan fasilitas layanan dini pre-clearance keimigrasian Kerajaan Arab Saudi bagi jemaah haji Indonesia yang berangkat dari Bandara Soetta.
Fasilitas ini bertujuan mempermudah jemaah saat kedatangan di Bandara Madinah atau Jeddah.
Saat jemaah tiba di bandara, hanya dilakukan pemeriksaan paspor, penyocokan identitas, biometrik, sidik jari.
Pemeriksaan terpisah antara calon haji perempuan dan laki-laki.
Setelah itu, jemaah langsung diarahkan ke tempat tunggu pemberangkatan pesawat.
Salah satu calon haji mengaku proses Mekah Route hanya menghabiskan waktu 2 menit.
Ini adalah suatu terobosan yang bagus karena ini adalah suatu
Proses imigrasi yang sangat cepat dan simple.
Karena dibandingkan dengan ketika kita umroh, penerbangan umroh di Jeddah.
Itu sangat-sangat panjang mengantrinya dibandingkan dengan apa yang kita dapatkan di.
Yang sekarang saya dapatkan di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Bandara Soekarno-Hatta melayani jemaah calon haji.
Dari DKI Jakarta, Jawa Barat, dan Lampung yang tergabung di dalam 73 kloter.
Bandara Soetta adalah satu-satunya bandara dari 4 bandara di Indonesia yang memiliki Mekah Route.
Supervisi Tim Paspor Eksekutif Mekah Route Almodiver Badar Sliman mengungkapkan,
Mekah Road didedikasikan untuk para tamu Allah.
يتمثل فريق العمل على رأسهم وزارة الداخلية.
والمديرية العامة للجوازات والمسؤول.
عن تسديد دخول الركاب للمملكة العربية السعودية عن طريق.
إضافة إلى الهيئة السعودية للذكاء الاصطناعي سدايا والمسؤول.
عن التقنية. كذلك هناك شركة علم والمسؤول عن استقبال الركاب.
karena terdapat pengguna kebijak daripada menteri al ama'ala
يصل إلى المملكة العربية السعودية.
Mekah Route hanya berada di lima negara seperti Pakistan, Maroko, Malaysia, Bangladesh,
Dan Indonesia. Badar Sliman.
Menambahkan, kemudahan tidak hanya.
Dirasakan saat berangkat dari Indonesia.
Saat jemaah haji tiba di Saudi,
Calon haji langsung diarahkan ke.
Penginapan. Dan semua barang-barang.
Jemaah akan diantar ke
Fina Nabilah, Yoga Aris Pratama, Jakarta.